Widih, canggih bener.
Besti, kalian udah pada nonton The Purge belum?
Sadar gak sih kalau di film itu
TV-nya tuh bisa serempak ngasih pengumuman.
Wow, ternyata itu bukan fiktif loh.
Beneran bisa kalau kita udah beralih ke siaran TV digital.
Siaran televisi analog yang telah mengudara.
Selama hampir 60 tahun di Indonesia.
Sesaat lagi akan digantikan oleh siaran TV digital.
Atau dikenal dengan istilah analog switch off.
Migrasi dari TV analog ke digital ini dilakukan dalam 3 tahap nih Besti.
Pada bulan April, Agustus, dan yang terakhir pada 2 November mendatang.
Siaran TV digital jelas lebih canggih.
Karena menawarkan gambar yang bersih dan suara yang lebih jernih.
Pilihan programnya juga ada banyak loh.
Tahu nggak sih, nonton TV digital tuh gratis.
Ya nggak, sis?
Jangan khawatir, semua ini gratis.
Tidak perlu beli kuota internet dan nggak perlu biaya berlangganan.
Eits, bagi Besti yang masih menggunakan TV model analog,
Cukup dengan memasang alat bernama set top box.
Kalau yang udah pakai Smart TV sih,
Tinggal scan ulang aja tuh siaran TV kalian untuk menangkap siaran digital ini.
Set-top box sendiri sekarang gampang ditemukan dengan harga yang beragam.
Kemudian cari tahu review dari STB tersebut.
Mulai dari spesifikasi dan harga.
Juga fitur yang ditawarkan untuk disesuaikan dengan kebutuhan kita.
Tahu nggak sih, dengan migrasi TV analog ke digital,
Secara nggak langsung, kita akan membuka peluang koneksi internet di Indonesia menjadi lebih cepat.
Soalnya frekuensi yang selama ini digunakan TV analog.
Dapat dimanfaatkan untuk menggelar jaringan 5G.
Ya udah ya, mau lanjut nonton lagi.
Udah kinclong gini nih gambarnya.
Anyway, TV di rumah Bestie udah pada nangkep TV digital belum?